Jadi Mbak Sarah tadi sempat mengatakan soal sawit yang terbarukan.
Itu apakah itu kemudian yang akan ditawarkan oleh Prabowo Sandi nanti?
Sekali lagi kita juga tidak datang serta-merta untuk merubah semua kebijakan.
Kalau ada kebijakan-kebijakan yang bagus yang tadi sudah disampaikan oleh Pak Agus.
Ya tentunya kita akan melanjutkan.
Salah satunya yang tentang sawit itu saya rasa kita sangat supportive of that.
Tetapi ya balik lagi kita mau mengedepankan bagaimana untuk.
Karena ada sistem sawit terbarukan.
Nah, ini sedikit saya juga mau menanggapi juga beberapa hal yang tadi disampaikan.
Tentang penegakan hukum dan seterusnya.
Ada beberapa hal yang indirectly, walaupun itu bukan program lingkungan hidup.
Tapi akan sangat bermanfaat.
Yang salah satunya adalah tentang One Map.
Kita masih belum ada yang istilahnya peta dari Sabang sampai Merauke yang kita sepakati gitu loh.
Dan ini berhubungan dengan perusahaan.
Lalu juga garis-garis di mana ini tanahnya siapa, ini tanahnya siapa.
Kita belum ada itu, sehingga itu berhubungan dengan perizinan.
Lalu yang kedua, kita juga bicara tentang bagaimana untuk mencari hutan-hutan rusak ini tadi.
Karena tadi saya membaca data dari Global Forest Watch dari 2016 ya.
Saya belum ada yang terbaru.
Ada 18,19 juta hektar yang itu sudah degraded forest gitu ya, rusak.
Apakah karena kebakaran maupun juga karena pembalakan dan seterusnya.
Kita perlu, ya ini balik lagi ke satellite.
Harusnya kita punya satelit.
Dan kita selama ini, maksud saya kita adalah dari keluarga saya pribadi.
Kami punya agrobisnis yang di mana kami juga membantu Borneo Orangutan Survival Foundation.
Dan itu bekerja sama dengan ada satelit yang bisa melihat di mana ada degraded forest dan seterusnya.
lalu yang ketiga kita juga harus meningkatkan dan ini menjadi salah satu program kita adalah penelitian
Kita juga harus meningkatkan.
dan ini menjadi salah satu program kita adalah penelitian riset dan juga bagaimana bisa meningkatkan

Peneliti-peneliti, kapabilitas, kompetensi dari para peneliti kita untuk adanya these new findings gitu ya.
Ilmu-ilmu untuk energi terbarukan, untuk lingkungan kita, dan itu menjadi beberapa hal yang bisa kita lakukan.
Kalau misalnya tadi Mas Agus, Bang Leo tadi mengatakan bahwa undang-undangnya sudah oke.
Aturannya sudah beres, sudah rigid, solid.
Kemudian sekarang lebih ke political will.
Kalau misalnya memang itu menjadi.
Masalah selama 4 tahun terakhir.
Jadi ada apa dengan Pak Jokowi selama ini?
Kalau misalnya dikatakan masih banyak yang terjadi hal-hal.
4 tahun memang belum cukup.
Makanya satu periode lagi.
Sebetulnya juga political will itu kan juga perlu integritas.

Kalau kita bilang bahwa fossil fuel itu adalah musuh secara political economy.
kalau kita bilang bahwa fossil fuel itu adalah musuh secara political economy
Harus jelas itu bahwa Pak Jokowi tidak boleh berpihak.
Kan gitu. Pak Jokowi itu sebelum.
Sebelum menjadi presiden, malah waktu beliau berkampanye.
Yang pertama kali adalah kita harus bebas dari mafia migas.
itu adalah salah satu hal yang memperlihatkan bahwa beliau tidak mau memihak
Apa namanya?
Hal yang memperlihatkan bahwa beliau tidak mau memihak. Padahal.
Yang namanya migas itu adalah industri yang luar biasa.
Banyak itu uangnya gitu.
Sehingga yang tadi disebutkan bahwa kita perlu berteman dengan industri, berteman dengan bisnis.
Karena dia bisa mendanai kampanye, mendanai politik.
Itu harus dibatasi. Untuk menyaksikan video lengkap.